Ketua Mahkamah Agung M. Syarifuddin mengaku belum membaca amar putusan MA nomor 23 tentang perubahan syarat batas usia peserta pilkada.
Ketua MA menyatakan tidak bisa berkomentar tentang putusan itu.
Putusan MA nomor 23 tahun 2024 menetapkan syarat batas usia peserta pilkada dihitung sejak hari pelantikan, bukan sejak masa pencalonan.
Putusan ini dinilai banyak pihak sebagai pembuka jalan bagi Kaesang untuk maju di pilkada.
Ketua Mahkamah Agung M. Syarifuddin menyatakan MA tidak boleh mengomentari hasil putusan.
Kalau itu saya belum baca deh, nggak bisa saya komentar ya. Kita kan tidak boleh berkomentar terhadap putusan ya. Ya, oke ya, oke ya. Kalau untuk putusan 23 itu belum ada. Oh, belum, nggak boleh, kita nggak boleh komentar-komentar. Ya, makasih, Pak.
Banyak pihak menilai putusan Mahkamah Agung ini mengubah
Syarat usia peserta pilkada untuk membuka karpet merah bagi putra bungsu Jokowi, Kaesang Pangarep, maju di pilkada mendatang.
Akankah putusan MA ini akan digunakan Kaesang untuk maju ke pemilihan kepala daerah Jakarta atau pemilihan kepala daerah lainnya?
Kita ulas malam hari ini bersama politisi Partai Gerindra Hendarsam Marantoko dan juga pakar politik dari BRIN Siti Zuhro.
Malam Bu Siti, malam Bang Hendarsam.
Ya, selamat malam, Mbak. Saya mau ke Bang Hendra.
Hari ini pasca putusan MA sudah ada omongan dari Mas Budi sendiri bahwa dia akan konsen ke parlemen.
Jadi sebenarnya unggahan gambar Mas Budi bersama Mas Kaesang untuk Jakarta 2024 ini hanya ngetes aja atau serius beneran, Bang?
Ya kan kita kalau kita melihat pengalaman pengalaman kita dalam kontestasi pemilu baik itu di tingkat nasional maupun tingkat daerah kan sangat dinamis sekali kan.
Jadi memang fluktuatif sekali.
Dinamikanya, ya kan, siapa dicalonkan dengan siapa, siapa yang akan maju, begitu juga di kita.
Jadi seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya bahwa memang apa yang mungkin diunggah oleh Bang Dasko kemarin ya sebagai cek ombak juga bisa kita katakan seperti itu.
Masalahnya cek ombaknya juga berbarengan nih, nggak lama kan putusan MA keluar tiba-tiba.
Ya kan korelasinya kan kita nggak tahu ya kan.
Nggak bisa dikorelasikan bahwa dengan cek ombak tersebut, dengan adanya pasangan Mas Budi dan Mas Kaisang kemudian dikaitkan dengan putusan tersebut.
Karena dari apa namanya itu kita sendiri ya kan, sama sekali saya juga baru tahu kemarin dihubungi oleh salah satu stasiun TV katanya sudah ada putusan MA ya kan.
Terkait dengan masa apa namanya itu, terkait dengan batas usia dan lain sebagainya persyarat.
Apa namanya itu fokus dan intensi apa apa ke arah sana ya.
Karena kalaupun itu nanti memang Mas Kaisang kita dapat maju ya dalam pilkada baik itu di DKI atau di daerah lainnya.
Itu tidak serta merta bisa menguntungkan Partai Gerindra contohnya.
Karena belum tentu bisa berpasangan ya kan dengan Partai Gerindra.
Dengan keluarga Pak Jokowi kemudian dekat dan dipersatukan dengan dalam koalisi Indonesia Maju nih?
Kalau semua dikait kaitkan itu ya kan dicari cari pembenarannya selalu bisa saja ya.
Kemarin juga dikaitkan ya kan bahwa apa namanya itu Ketua Umum Partai Garuda sebagai pemohon itu adalah Rida Sabana yang merupakan adik daripada Riza Patria, petinggi salah satu di Partai Gerindra.
Ya jadi memang ya wajar wajar juga sih ngomong kayak gitu.
Cuman masalahnya kan masalah begini ya.
Kita nanti kalau berspekulasi terlalu jauh, ketika hal tersebut apa yang kita tuduhkan, apa yang kita spekulasikan tidak jadi, kan jadi kecele sendiri.
Saya ambil contoh contoh ya, yang nggak begitu lama terjadi.
Ya, dulu Prof Denny Indrayana itu pernah ngomong ya bahwa MK akan memutuskan sistem pemilu kita ini secara tertutup.
Dan Prof Denny Indrayana malah mendapatkan masalah hukum tersendiri terkait dengan masalah tersebut.
Nah, hal kayak gini, spekulasi spekulasi kayak gini boleh saja berkembang atau apa namanya itu, tapi jangan sampai itu menjadi sesuatu hal yang liar.
Jadi batasi batasi saja karena kan ini jalan masih panjang.
Dan oleh karena itu segala macam bentuk kemungkinan itu masih saja terjadi.
Termasuk di internal Partai Gerindra.
Bang, kalau gitu saya mau tanya dulu deh ke Bu Siti.
Bu Siti, kalau tadi Bang Hendarsam bilang ini nggak ada urusannya begitu ya dengan postingan, dengan putusan Mahkamah Agung.
Tapi kalau dari pandangannya Bu Siti sendiri, ini ada kaitannya nggak sih?
Karena jedanya sangat singkat sekali nih.
Dalam politik itu tidak ada yang sekonyong konyong sebetulnya.
Cuman politik di Indonesia itu senantiasa mengarah pada konteks ya.
Itu yang akan menentukan.
Ini polanya agak mirip ini masalahnya.
Menjelang pilpres itu kita juga menyaksikan gitu ya.
Nah, sekarang menjelang pilkada gitu ya.
Ada perubahan juga di Mahkamah Agung kan gitu.
Lalu bagaimana kaitannya dengan politik?
Menurut saya pastinya gitu ya.
Kita ini berdemokrasi kan dengan kata lain ada kepastian.
Nah, ketika kepastian ketukuran tadi itu mulai merosot atau menurun.
Maka muncullah apa yang dikatakan Pak Hendarso.
Nah, spekulasi tadi itu lalu.
Semacam prediksi prediksi, antisipasi dan analisis tadi muncul.
Karena lalu mengapa ini Mahkamah Agung ada perubahan seperti ini?
Kita sama sekali dalam prinsipnya itu kita mendukung orang muda ya.
Tapi Bu Siti, yang dilihatnya yang paling kental kelihatan yang mana nih?
Tiba-tiba ada putusan MA atau umurnya Kaesang nih?
Kemudian kan dulu batasan usianya minimal 30.
Sekarang kan nanti pada saat sudah dilantik baru ini ya.
Artinya nanti bisa umur 30 pada saat di Desember kan Mas Kaesang?
Jadi poin diubah ubahnya tentang kepastian umur ya.
Apakah itu mendaftar lalu diubah menjadi ketika dilantik.
Sudah ada istilahnya otak atik gitu ya. Lah di otak.
Di otak atik seperti ini dalam proses tahapan itu sangat tidak ini ya.
Seyogianya itu tidak dilakukan.
Jadi nanti kalau akan pilkada lagi, mulai dievaluasi secara kritis bahwa ini eranya bonus demografi.
Maka umur itu menjadi dipertimbangkan dan sebagainya.
Lalu ada revisi dan sebagainya.
Bukan di tengah jalan seperti ini.
Maka yang dimaknai oleh publik ini luas akan mengatakan ini kan karena putra bungsunya Pak Jokowi, Mas Kaesang, ini ingin mencalonkan diri.
Entah dari partainya atau entah dari tim suksesnya atau relawannya dan sebagainya.
Dan ini bukan pertama kali gambarnya Mas Kaisang itu dimunculkan.
Lalu kemarin itu rencananya di Bekasi.
Sekarang akan ada di provinsi gitu ya, DKJ kan itu.
Jadi menurut saya ini sudah jelas tidak sekonyong-konyong. Bukan kebetulan berarti ya, Bu ya?
Ada kaitannya dengan politik ya.
Kecuali gitu ya, tidak ada seperti ini.
Jadi menurut saya jangan salahkan publik.
Kalau publik lalu melakukan analisis analisisnya dan mencoba mengkaitkan dengan momen politik yaitu pilkada serentak ini.
Karena kan ada istilahnya nih bahkan di media sosial.
Kalau kita bicara statistik ini ya.
Saya kan melihat spekulasi yang ada di ruang publik selama ini ya kan.
Dari pemilu ke pemilu sebelumnya itu.
Yang akurat mungkin cuma 15% tuh, ya kan.
Tapi itu kan sebenarnya warna dari demokrasi kita.
Contoh ini yang mengajukan adalah Partai Garuda.
Kemungkinan besar kan Partai Garuda mempunyai calon.
Mempunyai calon pemimpin muda yang ingin dia ajukan.
Dia berkepentingan dalam hal ini.
Makanya mengkaitkan spekulasinya itu dengan Mas Kaisang.
Kan itu udah ada gambarnya di media sosial.
Dan yang posting juga petinggi Gerindra.
Iya. Kan mungkin sama Mas Hendarsam bisa dijelaskan ya.
Karena kita sudah punya pemulanya.
Jadi ini akan menjadi terus menerus itu ya.
Ya, saya rasa kalau masalah formula.
Artinya kan itu kan semacam jurisprudensi juga.
Tapi melihat ini dari kepentingan politiknya sendiri.
Mengkaitkan Partai Garuda selaku pemohon.
Dengan Mas Kaisang ini sangat jauh sekali gitu loh.
Saya sendiri pun nggak sampai spekulasi.
Polanya ini mirip dengan waktu itu pengajuan.
Soal batas usia pencalonan.
Apa kaitannya Partai Garuda dengan Mas Kaisang?
Nanti tahu tahu Partai Garuda.
Ya, di pilkada ini ingin mengajukan calonnya.
Sehingga dia mempunyai kepentingan hukum.
Banyak pasal 4 ayat 1 itu.
Kalau saya baca esensi daripada pasal tersebut.
Yang namanya sejak penetapan pasangan calon.
Yang terbaru itu ya kan dirubah.
Sejak pelantikan pasangan calon terpilih.
Itu kan dianggap cukup mapan ya kan.
Dan matang secara usia.
Kapan dia mengemban tugasnya tersebut?
Bukan sejak saat dia ditetapkan.
Dengan Mas Kaesang di umurnya 29.
Nanti pada Desember kan berusia 30 nih.
Bang Hendarsam, kalau gitu saya mau tanya ke Bu Siti deh.
100% memuluskan karpet merah?
Mas Kaesang bertarung di pemilihan kepala daerah.
Jakarta atau mungkin jangan-jangan bukan Jakarta?
Ini karena pilkadanya 545 ini daerah.
Jadi bukan hanya DKI Jakarta.
Tapi 545 jadi banyak.
Mungkin yang perlu dijelaskan.
Karena ini kan kita melakukan literasi ya.
Supaya masyarakat kita ini cerdas secara politik.
Pilkadanya ini langsung masalahnya.
Yang betul proper untuk masyarakat.
Yang lalu ketika ada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Ada penolakan argumentasi yang mengatakan.
Tidak ada urusannya dengan Mas Gibran nanti kan.
Ini nanti bisa direkam ya.
Itu senang dengan kompetisi kontestasi.
Dan apakah ini juga Tapi tidak dengan cara nepotisme, dengan
Ada di Pokja Pilkada waktu itu.
Saya termasuk masuk di situ ya.
Bahwa seharusnya kita putus mata rantai.
Pertumbuhan yang luar biasa.
Supaya tidak terjadi lagi ke depan.
Oleh salah satu daerah.
Dan diberikan bantuan hukum.
Supaya kompetisi kontestasi kita.
Jadi siapa pun yang punya akses.
Kemewahan demokrasi kita hilang.